Di FIBA World Cup 2023 Agustus mendatang, Indonesia akan menjadi tuan rumah bagi tim-tim yang tergabung di Grup G dan Grup H.
Berdasarkan hasil undian yang berlangsung di Manila Sabtu 29 April.
Grup G diisi juara bertahan FIBA World Cup Spanyol, Brazil, Iran, dan Pantai Gading.
Sementara di grup H ditempati Kanada, Perancis, Latvia, dan Lebanon.
Penggemar basket di tanah air termasuk para pemain timnas basket Indonesia pun.
Berkesempatan menyaksikan langsung penampilan bintang NBA seperti Jamal Murray, Victor Wembanyama,
Rudy Gobert, Evan Fournier, Hernangomez bersaudara, hingga Kristaps Porzingis yang akan memperkuat negaranya masing-masing.
Kalau lihat di TV itu kan mereka ball movementnya cantik sekali gitu ya.
Jadi pengen lihat gitu secara sistem, gaya mainnya kayak gimana, secara real gitu bisa lihat gitu.
Terus kalau pemain sih, pemain-pemain Prancis.
Kayak Fournier, kayak Gobert gitu-gitu sih.
Ya, mungkin kan mereka pemain dunia ya, kapan lagi mereka bisa main di Indonesia.
Kapan lagi kita bisa langsung live melihat gerakan-gerakan dia.
Terus apa pun yang mereka lakukan di lapangan kita bisa dapat ilmu.
Pengalaman menonton pertandingan itu semenarik apa sih, terus sekompetitif apa, mereka mainnya gimana.
Jadi bukan ngelihat kayak khusus pemainnya, jago ya, enggak.
Kayak mereka team play-nya mereka gimana, defense-nya gimana.
Jadi banyak yang bisa dipelajarin dari kita nonton.
Yang tim-tim yang high level gitu sih.
3 bulan jelang pelaksanaan FIBA World Cup,
Persiapan pun terus dilakukan Indonesia sebagai salah satu tuan rumah.
Salah satunya adalah pembangunan venue Indonesia Arena.
Yang akan digunakan sebagai tempat pertandingan yang sudah memasuki tahap penyelesaian akhir.
Perwakilan kontingen dari masing-masing negara pun sudah dijadwalkan akan datang ke Jakarta.
Untuk melihat kesiapan venue dan fasilitas yang ada.
Ini ajang dunia yang ada di Indonesia, jadi sangat.
Merupakan kesempatan yang sangat langka untuk kita bisa belajar.
Langsung dari sisi penyelenggaraan, dari sisi aspek kompetisinya.
Dari sisi atletnya sendiri dan yang biasa kita lihat di TV.
Ini kan ada di sini langsung ya, jadi di depan mata.
Jadi saya harapkan juga semua stakeholders, baik penonton, atlet, penyelenggara seperti kita ya.
Itu bisa melihat langsung inilah level dunia yang harus kita coba adaptasi.
Supaya ke depannya semakin maju lagi basket.
Basket Indonesia gagal lolos ke FIBA World Cup tahun ini.
Namun pengalaman menyaksikan langsung tim-tim elit basket dunia diharapkan akan dapat memberikan pengaruh positif.
Bagi perkembangan dan masa depan basket tanah air.